Mantan Kepala Badan Intelijen Negara atau BIN Abdullah Mahmud Hendro Priyono.
Turut diseret-seret dalam sejumlah kontroversi dan kasus pondok pesantren Al Zaitun.
Bahkan dia dianggap membekengi pimpinan Pondok Pesantren Al Zaitun, Panji Gumilang.
Setelah di media sosial beredar video lama saat Hendro Priyono berkegiatan di pesantren tersebut.
Saat ditemui di Perguruan Tinggi Ilmu Kepolisian atau PTIK,
Dengan tegas Hendro Priyono membantah dirinya menjadi backing pimpinan Pondok Pesantren Al Zaitun Panji Gumilang.
Hendro Priyono mengakui pernah berurusan dengan Al Zaitun.
Namun itu sebatas tugas negara saat acara peresmian pesantren tersebut.
Selain itu, Hendro Priyono mengingatkan masyarakat untuk berhati-hati.
Dan waspada dalam merespon sesuatu seperti Al Zaitun.
Dan itu kan diresmikan oleh Presiden Republik Indonesia. Ya itu aja.
sebelumnya hindro priyono juga menghapuskan alat kesehatan
2004 ya.
sebelumnya hindro priyono juga menghapuskan alat kesehatan
Dengan isu itu berarti Bapak membantah ya Pak?
Nggak ada backing-backing kepada Al Zaytun itu ya Pak?
Saya kan bagaimana presiden saya.
Oke, Pak. Makasih, Pak.
Ini kan pers yang menjadi penyambung.
Inspirasi. Tolong hati-hati. Oke. Makasih ya, Pak. Kalau merespon sesuatu seperti Al Zaitun apa.
Ditipidum Bareskrim Polri saat ini sedang fokus mengusut dugaan tindak pidana penistaan agama.
Ujaran kebencian dan berita bohong yang dilakukan Panji Gumilang. Sedangkan di
Tipideksus Bareskrim Polri mengusut dugaan tindak pidana pencucian uang dan penyalahgunaan zakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.